Berlaku sebagai dasar dalam memeriksa dugaan nepotisme dalam penyelenggaraan pemilu yang TSM.
Bahwa kemudian Undang-Undang Pemilu dan Perbawaslu telah pula mengatur lembaga yang berwenang memeriksa pelanggaran administratif pemilu TSM.
Yang di dalamnya sebagaimana diinginkan oleh pemohon masuk klausul nepotisme adalah Bawaslu, bukan Mahkamah Konstitusi.
Bahwa oleh karena itu telah terang benderang pemohon yang memilih memasukkan permohonan dugaan pelanggaran administratif pemilu TSM kepada Mahkamah Konstitusi.
Daripada kepada Bawaslu, padahal masih ada waktu itu 14 hari, adalah benar-benar salah alamat dan patutlah untuk ditolak atau setidak-tidaknya dinyatakan tidak dapat diterima.
Bahwa dalil pemohon yang menyebut instrumen penegakan hukum yang saat ini tidak efektif dengan turunannya menuduh termohon tidak independen.
Atau berpihak kepada salah satu pasangan calon dalam melaksanakan Pilpres 2024, juga tuduhan terhadap DKPP.
Yang melindungi termohon dengan tidak mengindahkan putusannya.
Dan Bawaslu yang tidak efektif dalam menyelesaikan pelanggaran adalah dalil yang emosional, tendensius, dan cenderung tidak rasional.
Bahwa terhadap dalil pemohon yang menyatakan langkah DKPP untuk melindungi Hasyim Asy'ari, kami menghitung yang mulia, nama Hasyim Asy'ari disebut sekitar 33 kali yang mulia.
Selaku ketua KPU, menurut termohon hal itu tidak benar.
Jika diperbandingkan dengan KPU periode sebelumnya.
Pelanggaran terhadap ketua KPU lebih banyak pada periode yang lalu.
Berikut rekapitulasi sanksi putusan DKPP antara KPU periode 2022 sampai 2027 dengan KPU periode 2017 sampai 2020.
Arief Budiman, jumlah pengaduan.
Rehabilitasinya nanti dibaca sendiri, mohon maaf para pihak.
Meskipun disebut bolak-balik Ketua KPU Hasyim Asy'ari, pemilu tetap terlaksana dan akuntabilitas integritas penyelenggaraan pemilu tetap terjaga.
Hebat sekali berarti Hasim ini.
Tertulis, Pak, jangan ditambah-tambah begitu.
Jadi yang ada yang tertulis saja.
Bahwa pemohon mendalilkan termohon dianggap menunjukkan keberpihakannya terhadap salah satu pasangan calon presiden dan wakil presiden berdasarkan dua alasan.
Termohon dianggap langsung menerapkan putusan MK nomor 90 garis miring PUU strip 21 Romawi garis miring 2023 secara leksikal.
Dan termohon dianggap langsung menerapkan putusan MKRI nomor 90 dan seterusnya tahun 2023 tanpa mengubah PKPU nomor 19 tahun 2023.
Bahwa terhadap dalil tersebut, termohon memberikan jawaban sebagai berikut.
Bahwa pada dasarnya tidak ada tindakan perbuatan maupun produk hukum yang termohon terbitkan yang hanya ditujukan untuk kepentingan salah satu pasangan calon.
Karena setiap tindakan, perbuatan maupun produk hukum yang termohon terbitkan itu berlaku dan mengikat secara umum bagi setiap warga negara Indonesia.
Bahwa termohon telah menerbitkan peraturan KPU nomor 19 tahun 2023 dan seterusnya.
Sebagaimana diubah dengan peraturan KPU nomor 23 dan seterusnya.
PKPU pencalonan tersebut berlaku untuk semua pasangan calon.
Bahwa berdasarkan ketentuan pasal 169 huruf Q Undang-Undang Pemilu.
Junto pasal 13 ayat 1 huruf Q Peraturan KPU nomor 19 tahun 2023 pada pokoknya mengatur berkaitan dengan batas minimum usia bakal calon presiden dan wakil presiden.
Bahwa ketentuan pasal 169 huruf Q Undang-Undang Pemilu.
Diajukan judicial review kepada Mahkamah Konstitusi.
Di mana Mahkamah Konstitusi melalui putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 dan seterusnya tanggal 16 Oktober dalam pokok amar putusannya memutuskan hal sebagai berikut.
Bahwa Mahkamah Konstitusi dalam pertimbangan hukum putusan 90 tahun 2023 pada halaman 56 menyatakan.
lebih lanjut ketentuan pasal satu ratus enam puluh sembilan huruf g undang undang nomor tujuh tahun dua ribu tujuh belas
Sebagaimana dimaksud dalam putusan akuo berlaku mulai pada pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024 dan seterusnya.
Maka ketentuan norma mengenai batas minimum usia bakal calon presiden dan wakil presiden pada pemilu tahun 2024 dan seterusnya adalah berusia paling rendah 40 tahun.
Atau pernah sedang menduduki jabatan yang dipilih melalui pemilihan umum termasuk pemilihan kepala daerah.
Bahwa tindakan termohon menerbitkan surat nomor 1145 garis miring PL 01.4 strip SD garis miring 05 garis miring 2020.
Dan keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 1378 tahun 2024.
Tentang pedoman teknis pendaftaran, verifikasi, dan penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden dalam pemilihan umum tahun 2024.
Adalah dalam rangka untuk menindaklanjuti putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 dan seterusnya.
Yang telah dibacakan pada tanggal 16 Oktober dua.
Bahwa tindakan termohon yang dianggap pemohon langsung menerapkan putusan MK nomor 90 tahun 2023.
Yang telah dibacakan pada tanggal 16 Oktober 2020 ini.
Dikarenakan berdasarkan ketentuan pasal 24C ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Huruf A dan pasal 47 Undang Undang MK.
Sebagaimana telah diubah beberapa kali terakhir dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun.
2020 tentang kekuasaan dan pasal 29 ayat 1 Undang-Undang Nomor 48 Tahun 2009 tentang kekuasaan kehakiman.
Serta pasal 77 Peraturan MK nomor 2 tahun 2021 tentang tata beracara dan perkara pengujian undang-undang.
Pada pokoknya mengatur bahwa putusan Mahkamah Konstitusi bersifat final.
Yakni putusan Mahkamah Konstitusi langsung memperoleh kekuatan hukum.
Tetap sejak diucapkan dan tidak ada upaya hukum yang dapat ditempuh.
Sifat final dalam putusan Mahkamah Konstitusi mencakup pula kekuatan hukum mengikat.
Menurut Sukri Asari, Merinde, dan kawan-kawan dalam tulisannya pada jurnal Konstitusi.
Dengan judul Modal dan Implementasi Putusan Mahkamah Konstitusi dalam Pengujian Undang-Undang.
Menyatakan bahwa salah satu bentuk putusan Mahkamah Konstitusi adalah putusan yang bersifat langsung dan dapat dieksekusi.
Yang artinya putusan Mahkamah Konstitusi pada prinsipnya berlaku terhadap ketentuan yang dinyatakan dibatalkan dan tidak berlaku lagi.
Tetapi hal tersebut tidak menimbulkan kosongan hukum.
Sehingga pada umumnya putusan tersebut secara otomatis dieksekusi tanpa perlu ditindaklanjuti oleh lembaga lain.
Itu berkaitan putusan 90 ya, Pak.
Angka 17 dianggap dibacakan selebihnya.